Informasi dari PON 20 di Papua di mana cabang olahraga pencak silat hari ini memainkan 14 partai final nomor tanding.
Di kelas D Putra, peraih medali emas Asian Games 2018 asal Jawa Barat, Hanifan Yudani Kusumah sukses menjadi juara.
Tampil di sudut merah, Hanifan Yudani harus menghadapi perlawanan keras dari pesilat tuan rumah, Tiel Taraipos.
Mendapat dukungan penuh penonton, Thiel berusaha mengungguli perolehan angka atas Hanifan.
Namun Hanifan mampu tetap tampil tenang dan menguasai jalannya pertandingan.
Setelah melalui pertarungan tiga babak, Hanifan akhirnya dinyatakan sebagai pemenang sekaligus menambah perbendaharaan medali emas bagi kontingen Jawa Barat.
Kuncinya bermain dengan tuan rumah itu adalah bersih, karena senendang sekecil apa pun pasti mereka ditulis. Karena mereka yang punya kuasa di sini, mereka memiliki energi yang luar biasa juga. Jadi kita sebagai pendatang, sebagai atlet di sini yang akan bertanding harus bisa mensiasati kondisi dan situasi di PON ini.
Langsung saja kita pantau capaian terkini di PON Papua. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di sana.
Erlangga, apa saja jadwal pertandingan hari ini dan seperti apa update atau hasilnya?
Nisa, mungkin saya sedikit berikan update dari cabang olahraga pencak silat bahwa hari ini setelah kemarin menyelesaikan semua nomor final di nomor seni.
Hari ini cabang olahraga pencaksilat mempertandingkan 14 nomor tanding.
Dan kalau tadi salah satu pesilat yang cukup menarik perhatian penonton adalah Hanifan Yudani Kusuma yang seperti kita ketahui adalah peraih medali emas di Asian Games 2018.
Dan juga sempat viral karena aksinya memeluk Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto pada saat Asian Games 2018 lalu.
Dan kemenangan Hanifan tadi juga terasa lebih spesial karena sang istri yang membela kontingen DKI, Pipit Kamelia, juga meraih medali emas setelah mengalahkan pesilat Papua Ivon Eri Tetena.
Namun selain Hanifan dan Pipit, ada juga satu lagi pesilat yang menarik perhatian di nomor final yang berlangsung siang tadi, yaitu adalah pesilat asal Nusa Tenggara Timur, Jenny Elvis Kause.
Ini Jenny Elvis Kause ini akhirnya sukses mempersembahkan medali emas ke.

ini adalah pesilat yang menarik perhatian di nomor final yang berlangsung siang tadi yaitu adalah pesilat asal nusa tenggara timur

ini adalah pesilat asal nusa tenggara timur

Ini kesebelasan tuan rumah Papua akan menghadapi kesebelasan Kaltim. Siapa yang akan maju ke partai puncak di Stadion Lukas Enembe nanti? Mari harus kita tunggu hingga malam nanti. Nisa. Iya, tentu.
ini adalah pesilat asal nusa tenggara timur
ini adalah pesilat asal nusa tenggara timur